Aksi demo menolak rancangan Undang-Undang Cipta Kerja pada Kamis siang di Patung Kuda, Jakarta Pusat. Salah satunya, Federasi Serikat Pekerja Logam Elektronik Mesin SPSI. Mereka berencana menyampaikan surat permohonan penerbitan peraturan pengganti undang-undang atau Perpu kepada Presiden Joko Widodo. Ketua Federasi LEM SPSI Arif Minardi menganggap
Uji materi perancangan undang-undang di Mahkamah Konstitusi menjadi pilihan terakhir.
Jika Presiden tidak menerbitkan Perpu UU Cipta Kerja.
kerja itu dicabut melalui perpu pak presiden
Negara ini sudah rendah lah ya. Kita memilih saat ini akan melakukan aksi-aksi terus sampai Undang-Undang Cipta Kerja itu dicabut melalui Perpu Pak Presiden. Nah, ini kami sudah siapkan.
Surat kepada Presiden ya. Selain SPSI, aksi demo yang menuntut perubahan sikap pemerintah juga dilakukan kelompok buruh lainnya.
Ribuan anggota Aliansi Buruh Banten Bersatu dan anggota Kongres Aliansi Serikat Buruh Indonesia atau KASBI juga ikut aksi demo.
Ketua Kasbi Nining Elitos mengatakan,
Kepolisian mengonfirmasi akan mengkoordinasikan pertemuan perwakilan buruh dengan kantor staf presiden.
Namun buruh menegaskan akan menolak pertemuan tersebut jika hanya bersifat menampung aspirasi.
Buruh menginginkan perubahan sikap Presiden dengan mencabut rancangan Undang-Undang Cipta Kerja yang terwujud dalam Perpu.
Kita tanya siapa yang menemui. Nah, ketika kita ditemui, apakah ada terjadi perubahan sikap dari pemerintah atau hanya sekedar menampung.
Kalau hanya sekedar menampung, sudah cukup dari Januari sampai sekarang adalah aksi-aksi yang begitu besar.
Di berbagai macam kota dan daerah terjadi.
Selama ini aksi-aksi kaum buruh, mahasiswa, pelajar, rakyat Indonesia di berbagai macam kota dan daerah.
Dianggap bahwa membuat persoalan ada dalang di baliknya.
Seharusnya yang dicari dalang itu adalah siapa pemesan dari Omnibus Law RUU Cipta Kerja.
Bukan rakyat yang turun ke jalan. Rakyat turun ke jalan karena dipaksa dan kehendaki oleh pemerintah dan wakil rakyat itu sendiri.
Gelombang aksi demo menentang rancangan Undang-Undang Cipta Kerja terus terjadi di ibu kota.
Aksi demo telah terjadi sejak undang-undang tersebut belum disahkan.
Demo semakin masif setelah DPR mengetok palu mengesahkan rancangan Undang-Undang Cipta Kerja pada Senin 5 Oktober lalu.
Tim Liputan CNN Indonesia.